Kita ke informasi pertama, Rumah Sakit Umum Daerah Pasar Minggu Jakarta Selatan siap mengantisipasi lonjakan jumlah pasien COVID-19.
Pihak manajemen rumah sakit dalam waktu dekat akan menambah 50 tempat tidur di ruang isolasi untuk pasien COVID-19 rawat inap.
Wakil Direktur Bidang Pelayanan RSUD Pasar Minggu Luzi Adriati mengatakan sejak menjadi rumah sakit khusus rujukan COVID-19 pada September 2020.
Sudah 82% dari total 276 tempat tidur di ruang isolasi rawat inap sudah terisi.
Sementara untuk ruang ICU telah terisi 94% dari 18 tempat tidur yang dilengkapi oksigen.
Dan saat ini memang tersisa hanya satu tempat tidur lagi untuk pasien COVID-19.
Meski belakangan terjadi peningkatan 20% kunjungan di instalasi gawat darurat.
Pihak RSUD Pasar Minggu tetap tidak akan menolak pasien baru COVID-19 yang datang ke IGD.
Bila pasien COVID-19 datang dengan skala
Sedang hingga berat, pihak rumah sakit tetap akan menangani pasien tersebut.
Hingga kondisi mereka turun menjadi derajat ringan hingga sedang.
Setelah itu pihak RSUD akan merujuk pasien pasien tersebut ke beberapa hotel.
Yang telah ditunjuk dan Wisma Atlet untuk menjalani isolasi hingga pasien sembuh.
Antisipasi lain dalam waktu dekat ini mudah-mudahan seminggu atau 2 minggu ke depan.
Kami akan menambah 50 tempat tidur untuk ruang isolasi.
Jadi ada satu lantai.
Yang saat ini sedang kami siapkan untuk penambahan ruang isolasi di rawat inap.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di RSUD Pasar Minggu, Jakarta.
Arman, selamat sore.
Ada komitmen yang optimal untuk penanganan kasus pasien COVID-19 di RSUD Pasar Minggu.
Sebelumnya kita ingin mengetahui, Arman, seberapa memadai pelayanan di sana.
Khususnya bagi pasien COVID-19, Arman?
Ferdi, Rumah Sakit Umum Daerah.
RSUD Pasar Minggu sendiri seperti diketahui adalah rumah sakit dengan tipe B.
Di mana di dalam rumah sakit ini ada 450 orang perawat, kemudian ada 55 dokter spesialis.
Kemudian ada 48 orang dokter umum dan juga ada 2 orang tenaga surveillance.
Kemudian juga ada tenaga penunjang lainnya seperti radiografer, kemudian juga analis di penunjang medik.
Nah, pada saat pandemi COVID-19 semakin melonjak seperti itu,
Kami mengkonfirmasi kepada Wakil Direktur Rumah Sakit Bidang Pelayanan Dr. Luzi Adriati.
Bahwa mereka sendiri di RSUD Pasar Minggu ini untuk mengantisipasi terjadinya lonjakan pasien COVID-19.
Mendapatkan bantuan relawan dokter umum sebanyak 8 orang dan juga 2 perawat serta satu orang radiografer.
Hal ini memang menurut keterangan dari pihak rumah sakit.
Serta merta tidak menjadi satu solusi ataupun juga jawaban bahwa penambahan fasilitas.
Penambahan tenaga kesehatan ini bisa mengatasi semakin melonjaknya atau bertambahnya kasus COVID-19.
Yang saat ini sudah menyentuh.
1 juta lebih dari catatan kami sudah kurang lebih ada 1.012.350 kasus seperti itu.
Jadi seperti yang sudah disampaikan oleh pihak manajemen rumah sakit.
Dalam waktu dekat mereka akan mempersiapkan 50 tempat tidur di ruang isolasi untuk pasien rawat inap.
Dalam waktu yang tidak cukup lama, Ferdi.
Mereka akan lihat situasi seperti apa, apakah dalam minggu ini akan ada penambahan.
Ataupun juga pada minggu kemudian seperti itu.
Seperti kita ketahui, Indonesia sendiri menurut catatan kami saat ini.
Merupakan negara yang menempati urutan pertama di Asia Tenggara.
Yang angka kasus COVID-19-nya sudah menembus 1 juta lebih.
Di urutan pertama Indonesia tadi angkanya 1.012.350 kasus.
Kemudian di urutan kedua itu adalah Filipina dengan 516.166 kasus dan 10.386 orang meninggal.
Jadi melihat data yang ada saat ini telah menyentuh angka psikologis sebanyak 1 juta lebih ini.
Bukan berarti kita bisa menafsirkan, Ferdi, bahwa ada 1.012.000 sekian orang yang persis terkonfirmasi.
Masih banyak di luar sana angka ataupun juga orang yang saat ini masih takut untuk menjalani tes swab.
Ataupun juga tes PCR, sehingga angka psikologis ini bukan menjadi patokan bahwa inilah angka sesungguhnya yang terjadi di Indonesia.
Untuk itu pihak fasilitas kesehatan Faskes dalam hal ini Rumah Sakit Umum Daerah Pasar Minggu.
Memang telah dapat saya simpulkan cukup.
Optimal dan sudah maksimal untuk menangani pasien COVID-19.
Dengan adanya jumlah tempat tidur ada 276 tempat tidur sudah terisi 82%.
Kemudian di ICU sendiri ada sekitar 17 sampai 18 tempat tidur yang dilengkapi dengan oksigen dan juga ventilator, itu sudah tersisa.
Masih ada satu tempat tidur lagi yang belum terhuni seperti itu atau belum ditempati.
Tapi dalam waktu dekat juga ini akan tetap terus dijaga dan dimonitor oleh pihak rumah sakit.
Apabila sewaktu-waktu akan terjadi lonjakan atau peningkatan jumlah kasus COVID-19 di DKI Jakarta.
Tadi juga salah seorang tenaga kesehatan yang bertugas di bagian IGD, perawatnya.
Saya menanyakan bagaimana kesaksian beliau selama bertugas selama masa pandemi ini.
Beliau mengatakan bahwa sudah sering ia melihat banyak yang berpulang begitu dan ia berpesan ya kepada masyarakat begitu.
Bahwa banyak yang datang ke IGD dengan klaster keluarga.
Ini yang menjadi catatan saya yang datang ke sini.
Masuk sekaligus satu keluarga dirawat di IGD, tetapi pada saat mereka menjalani tes PCR yang terakhir.
Dinyatakan reaktif, misalnya dalam satu keluarga itu ada 5 orang, Ferdi.
Yang pulang kembali selamat ke rumah dengan masih ada nyawa hanya tersisa dua orang.
Berarti ada beberapa orang yang nyawanya hilang.
Inilah yang menjadi pesan daripada seorang tenaga medis, seorang perawat yang bertugas di IGD.
Bagaimana saat ini jumlah korban yang berpulang karena angka kasus COVID-19 terus bertambah.
Bukan hanya di RSUD Pasar Minggu sendiri, tetapi beberapa rumah sakit atau fasilitas kesehatan lainnya yang ada di Jakarta, Ferdi.
Baik, terima kasih.
Koresponden CNN Indonesia Arman Helmi dari RSUD Pasar Minggu.